Disusul ia menjadi Kapolda Banten dan Kapolda DIY.
Tapi emang kerjaan gue selama kuliah ya cuman pagi kelas, balik ke kosan istirahat, sorenya, malamnya latihan. Udah tiap hari gitu terus.
Dan saya suka semangat itu.